Aku sekarang udah menjadi orang yang gak punya cinta, Bu.
Tapi kamu nggak boleh membuat aku lemah.
Menyelamatkan putri Bapak. Terima kasih, dokter. Dan sekarang kondisinya sudah stabil. Hanya saja dia belum sadarkan diri.
Tapi nanti setelah dia sadar, kondisi Indira harus benar-benar dijaga dengan baik. Baik, dokter. Ya. Baik, kalau begitu saya permisi dulu. Terima kasih, dok.
Kamu duduk sebentar.
Saya cuma mau memainkan perasaannya Aida.
Karena saya tahu.
Aida masih di situ sama dokter.
Aksan sekarang udah benar-benar berubah.
Makasih, dokter.
Aku tahu kamu pasti lagi sedih banget sekarang.
Mulai saat ini.
Kamu harus lupakan Aksan.
Kamu buang Aksan jauh-jauh dari pikiran dan hati kamu.
Karena dia sudah berulang kali menyakiti hati kamu, Aida.
Aksan selalu bikin kamu bahagia.
Sekarang kamu izinkan aku untuk bisa membuat kamu bahagia selalu.
Aksan yang selalu menjaga kamu.
Sekarang izinkan aku.
Menjaga kamu selamanya.
Dan kalau dulu.
Aksan yang selalu menghapus air mata kamu.
Yang menghapus air mata dan kesedihan.
Dari diri kamu.
Itu juga membuat aku sedih, Aida. Aksan, gimana tadi?
Rencana pernikahannya pasti gagal kan? Aida.
Pasti disalahin. Iya kan, San?
Aksan, kamu kenapa sih? Aksan, kok sikap kamu kayak gitu?
Jangan-jangan kamu masih memikirkan Aida, kan?
Kamu gak mau Aida kena masalah karena kamu masih mencintai dia, kan?
Enggak, Bu, Ibu salah.
Aku nggak pernah mikirin Aida lagi.
Aku sekarang udah menjadi orang yang gak punya cinta, Bu.
Atau mungkin sekarang.
Aku udah menjadi orang yang gak punya hati.
Tapi itu yang membuat ibu senang, kan?
Kalau ibu terus memaksa kamu seperti ini.
Ibu hanya ingin kamu membalas dendam atas kematian suami ibu.
Ibu nggak mau kamu berhenti sampai di sini, San.
Ibu mau kamu benar-benar membuat Nena dan Aida hancur.
Tante Dina harus tahu kalau Indira sekarang dirawat di rumah sakit.
Lebih baik sekarang aku jenguk Tante Dina di penjara.
Aida datang ke sini karena ada yang mau Aida omongin sama Tante.
Ada apa, Aida?
Ini soal Indira, Tante.
Indira kecelakaan, Tante.
Kenapa bisa kecelakaan?
Ini semua gara-gara Aida, Tante.
Aida minta maaf banget sama Tante.
Kalau aja Aida nggak bantuin Riza untuk kabur dari pernikahan itu.
Indira nggak mungkin kecelakaan kayak sekarang, Tante.
Tahu kamu melakukan semua ini karena terpaksa.
Dan Tante juga tahu Riza tidak mau menikah karena dia ragu-ragu.
Kalau Indira yang sekarang adalah benar-benar Indira.
Tante bingung sekali.
Sekali, Da. Tante ingin sekali bersama-sama dengan Indira.
Tante khawatir sekali sama dia.
Walaupun Tante ragu dengan sikap Indira yang berubah sekarang ini.
Tapi dia tetap anak tante.
Dan tante adalah ibunya.
Tante akan melakukan apa saja untuk bisa bersama dengan dia.
Kalau aja Bapak mau cabut semua tuntutannya ke Tante Dina.
Mungkin Tante Dina bisa bebas dari sini dan ngejaga Indira.
Tante yang sabar ya.
Sebaiknya aku ngomong sekarang sama Bapak.
Mudah-mudahan aja Bapak udah gak begitu marah lagi sama Tante Dina.
Dan mau cabut tuntutannya.
Loh, kok pas banget Bapak nelfon?
Dah. Kamu sekarang ada di mana?
Lagi di jalan.
Emangnya kenapa, Pak?
Apa bisa kamu pulang secepatnya, Dan?
Bapak ada perlu sama kamu sekarang.
Bapak baik-baik aja kan?
Kok suara Bapak kayak gini?
Bapak nggak sakit kok.
Bapak baik-baik aja.
Kamu pulang secepatnya ya.
Tagihan biaya waktu kamu operasi jantung.
Semua itu harus kalian bayar.
Tak pernah terbayangkan.
Dan tak pernah terfikirkan.